Seni mural atau menggambar di tembok kini banyak dipakai untuk memperindah suatu tempat.
Biasanya seni mural ini berbentuk gambar-gambar bebas ataupun tulisan-tulisan grafiti yang dibuat dari cat semprot.
Nah, sekarang ini saya menemukan sebuah mural yang berbeda dari biasanya, yaitu mural yang berkonten edukatif.
Bertempat di Kelurahan Pademangan Timur 2, Gang 22, perkampungan yang temboknya dulu hanya berwarna abu-abu polos dan beberapa coretan vandalisme.
Kini berubah menjadi sangat menarik dengan tembok yang bisa menjadi media belajar.
Mulai dari mural tokoh pahlawan, hitung-hitungan matematika, peta Indonesia, pengetahuan tata surya,
Sampai huruf-huruf hijaiyah untuk pelajaran.
Agama Islam.
Berawal dari beberapa orang pemuda warga Pademangan yang memiliki ide untuk mengisi kekosongan tembok dengan gambar-gambar.
Yang bisa mengedukasi para warga, khususnya anak-anak.
Kemudian berkolaborasi dengan lurah setempat untuk merealisasikan.
Dan sekarang menjadi program dari Kelurahan Pademangan Timur untuk memperindah wilayahnya.
Sekarang-sekarang ini kan kebanyakan kan anak-anak kecil mainnya handphone.
Sekali ya untuk damai belajar gitu.
Kalau pulang sekolah kan dari sekolahan mereka pulang masih bisa belajar.
Ataupun mau masuk ke kelas, mereka bisa ngeliat-lihat dulu, oh kayak gini nih berarti.
Membuat mural-mural yang edukasi, terutama yang ada untuk mural yang nuansanya pendidikan.
Dan juga bisa berkreasi di luar sekolah-sekolah.
Lukisan-lukisan di tembok ini sangat menarik perhatian warga.
Selain indah dipandang, banyak juga anak-anak yang menggunakannya sebagai media belajar.
Kalian sering lewat sini?
Kalau lewat sini pasti baca ini dong ya.
Membantu banget buat kalian ya sambil ngafal-ngafalin.
Selain anak-anak yang antusias, banyak juga orang tua yang senang karena anak-anaknya bisa bermain di luar.
Sambil belajar melalui mural yang ada di sepanjang jalan permukiman mereka.
Bagus, baik, anak-anak jadi senang melihatnya.
Tadinya kan seperti kumuh gitu, sekarang udah enak, udah bagus di sini.
Jadi anak-anak sekolah juga sembari lihat, sembari apa tuh namanya tuh bisa belajar di luar sekolah.
Perkampungan di Pademangan ini juga sempat mencuri perhatian Gubernur Anies Baswedan.
Ia mengapresiasi kreativitas warga dengan mengunggah foto suasana mural di media sosial miliknya.
Selain mural yang sangat edukatif, warga di sini juga sangat peduli akan lingkungan sehingga bersih dan juga ramah untuk anak-anak.
Semoga semakin banyak lagi warga yang bisa memanfaatkan permukiman mereka untuk menjadi wadah berekspresi yang edukatif.
Ratu Nabila, Maranatha, Pademangan, Jakarta Utara.